Perusahaan Listrik Negara atau PLN memberikan keringanan pembayaran listrik sesuai arahan Presiden Joko Widodo selama pandemi COVID-19 3 bulan ke depan.
Keringanan pembayaran ini menyasar pelanggan non-subsidi dengan pemakaian 450 volt ampere dan diskon separuh harga untuk 900 volt ampere.
Berbicara melalui konferensi pers di gedung BNPB, Darmawan menegaskan pihaknya siap melaksanakan arahan pemerintah.
Untuk membantu meringankan beban pelanggan selama 3 bulan terhitung mulai bulan April sampai dengan Mei dan juga Juni 2020.
Keringanan ini disalurkan pemerintah melalui dana perlindungan sosial sebesar 110 triliun rupiah dari total 405 triliun rupiah biaya penanganan COVID-19 di dalam APBN 2020.
Maka di sini setiap bulannya PLN akan memberikan token.
keringanan pembayaran ini menyasar pelanggan non subsidi dengan pemakaian satu ratus lima puluh volt ampere dan diskon separuh harga untuk pelanggan non subsidi